Sementara itu di Kabupaten Kutai Timur, Kalimantan Timur,
Seorang pria berusia 30 tahun berinisial AK.
Ditangkap jemaah Masjid Al-Iya di Desa Sepaso Barat, Kecamatan Bengalon.
Ia ditangkap karena berusaha menyerang imam masjid dalam keadaan tak berbusana pada Minggu 13 Juni lalu.
Namun penyerangan ini rupanya mengungkap aksi kejahatan AK yang lebih sadis.
Sebelum mengamuk di masjid, AK lebih dulu membunuh istri dan anak kandungnya.
Yang baru berusia 1 tahun dengan menggunakan parang.
Menurut keterangan sejumlah saksi, pelaku merasa kesal karena ditegur tetangganya.
Namun kemarahan itu ia lampiaskan kepada anak dan istrinya secara membabi buta.
Hingga akhirnya kedua korban tewas di tangannya.
Pelaku itu sempat bersikir di depan rumah.
Itu tanpa busana lah, setengah setengah telanjang.
Ditegur oleh tetangga itu haram gitu katanya.
Nggak boleh berzikir dengan begitu.
AK hingga kini masih menjalani pemeriksaan intensif di ruang penyidik Reskrim Polres Kutai Timur.
Polisi masih mencari motif di balik pembunuhan sadis itu.
Dan apakah ada kemungkinan pelaku mengalami gangguan kejiwaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.